Pasca tidak lagi menjabat sebagai presiden.
Jika bukan Joko Widodo yang menjadi ketua umum Golkar.
Pasangan Prabowo yang akan menempati posisi itu.
Sejumlah manuver politik menjadi perbincangan masyarakat.
Yakni posisi Joko Widodo pasca lengser.
Menjadi presiden pada Oktober mendatang.
Sejauh ini ada dua partai lewat petinggi-petingginya.
Berkomentar untuk mendapatkan jasa politik Joko Widodo.
Airlangga Hartarto memberi kode.
Jokowi nyaman di partai berlogo beringin tersebut.
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan.
Lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi.
Dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Airlangga yang kini menjabat sebagai anak buah Presiden Jokowi di Kabinet.
Sudah berkali-kali memberi kode yang sama.
Tapi salah satu wakil ketua umum Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Diplomatis menjawab wacana Jokowi duduk di puncak beringin.
Jadi apalagi kalau bicara tentang apakah perlu ada ketua.
Segala macam itu belum pernah sama sekali bicarakan.
Oleh karena itu saya kemarin menyampaikan, menghimbau lah ya.
Kita kan semua lagi fokus menunggu sampai tanggal 20 Maret nih.
Rekapitulasi resmi dari KPU.
Namun soal Jokowi bakal duduk di mana menurut Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Solidaritas Indonesia,
Sebaiknya di atas semua partai pengusung Prabowo Gibran.
PSI meminta ada koalisi permanen yang ketuanya
Jadi kan kemarin ini.
Ketua Dewan Pembina PSI sempat ngasih ide itu.
Pak Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari koalisi partai-partai.
Ya, Pak Jokowi bisa ada di situ sebagai pemersatu. Oh.
Putra sulung Jokowi Gibran Rakabuming Raka.
Juga dispekulasikan menjadi Ketua Umum Golkar.
Gibran adalah wali kota Solo yang menjadi pendamping Capres Prabowo Subianto.
Tapi Gibran saat ini masih menolak masuk dan memimpin Golkar.
Senior-senior atau yang lebih berpengalaman aja.
Ya saya nggak tahu ya prosesnya di sana seperti apa. Atau diusulkan gitu?
Tapi yang jelas itu masih banyak senior-senior.
Biar senior-senior saja atau orang yang lebih berpengalaman.
Golkar dan PSI memang menjadi dekat dengan Jokowi.
Setelah Golkar jadi yang pertama mencalonkan Gibran dan PSI dipimpin Kaesang Pangarep, putra bungsu Jokowi.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Indonesia, Djayadi Hanan menilai posisi Jokowi saat ini ditarik-tarik karena kekuasaan Jokowi yang begitu besar hingga saat ini.
Pak Jokowi itu kalau mau relevan di periode yang akan datang, dia harus berpartai.
Kalau Pak Jokowi tidak berpartai di periode ke depan, berpartainya dalam posisi yang penting ya.
Misalnya seperti Pak SBY kan, menjadi ketua partai.
Kalau tidak ya jadi pemain politik pinggiran ke depan.
Karena kalau kita jujur melihat kekuatan Presiden Jokowi sekarang kan ada dua.
Pertama popularitas, yang kedua posisi dia sebagai presiden.
Sampai 20 Oktober dua hal itu masih penting.
Masih penting bagi partai politik.
Tapi setelah 20 Oktober kita nggak tahu apakah Bang Doli masih sehati-hati ini bicara soal Pak Jokowi.
Upaya untuk mengusulkan adanya.
Pertama, saya setuju ya secara keilmuan dari sisi politik.
Memang pemimpin koalisi dalam sistem presidensil itu ya presiden.
Bahwa presiden mau bikin semacam setgab misalnya.
Ya itu urusan pemimpin koalisi lah.
Jadi, apakah terwujud Jokowi atau Gibran di Pucuk Beringin?
Atau justru ada koalisi permanen dengan
Yang pasti saat ini Jokowi adalah kader PDI Perjuangan.
Di PDI Perjuangan, karir politik Jokowi melesat sejak menjadi wali kota Solo hingga Presiden Republik Indonesia.
TV.